Fenomena kekeringan akibat kemarau panjang berimbas pada kehidupan warga. Masih di Klaten,
Warga desa Tumpukan, Kecamatan Karangdowo, berebut bantuan air bersih pada Senin hingga rela berjalan.
Kaki dengan memikul ember dan jeriken. Menurut warga, sumur yang ada kini sudah mengering dan
Airnya mengandung kapur. Kepala desa setempat menuturkan kondisi ini sudah terjadi sejak
Puluhan tahun lalu ketika kemarau datang. Sementara itu, demi memenuhi kebutuhan sehari-hari, warga rela.
Membeli 25 liter air bersih layak konsumsi seharga Rp3.000. Senang atau gimana, Bu, dengan
Adanya bantuan tadi. Senang, senang. Senangnya? Sekali ya. Senangnya? Senang. Senangnya seperti apa, Bu? Wah, senang banget, Pak. Tenan. Warga berharap PDAM dapat membuat
Instalasi air bersih menuju pemukiman penduduk di wilayah setempat untuk mengatasi krisis air bersih.
Pipa utama galian pecah gara-gara.
Adapun sebuah video viral memperlihatkan warga mengambil air dari kubangan proyek menggunakan.
Jerigen dan penampung air lain. Seperti diketahui, peristiwa tersebut terjadi di Kabupaten Bekasi,
Jawa Barat. Pada Selasa siang, warga terlihat masih melakukan mengambil air dari kubangan yang diketahui.
Berasal dari proyek instalasi pipa perusahaan penyedia air bersih milik pemerintah kabupaten.
Warga mengaku terpaksa menggunakan air dari kubangan dengan sumber air kebocoran pipa.
Air bersih yang tersebar di tiga kecamatan. Warga berharap pemerintah Kabupaten Bekasi dan perusahaan.
Segera memberi solusi atas krisis air bersih yang terjadi beberapa bulan terakhir. Tim Liputan CNN Indonesia.